Jalur Pantura dikenal sebagai rute yang panjang dan juga rawan macet pada masa mudik Lebaran khususnya.
Tidak mengherankan jika banyak sekali tempat untuk beristirahat yang juga menyediakan hidangan.
Namun sejumlah tempat usaha tersebut kini bagaikan mati suri setelah diresmikannya jalan tol Cikopo Palimanan pada 2015.
Dalam jelajah mudik kali ini, koresponden CNN Indonesia Albi Pratama menelusuri lokasi peristirahatan dan rumah makan.
Yang masih tetap bertahan di jalur Pantura yang ternyata kini sepi.
Masih bersama saya Albi Pratama di Jalur Pantura.
Kali ini saya melanjutkan perjalanan untuk menelusuri rute mudik di utara Jawa ini.
Inilah yang menjadi salah satu ciri khas di jalur Pantura.
Setiap kali jelang Lebaran atau di jalur mudik seperti ini banyak sekali warga yang menantikan untuk diberikan sedekah bisa dikatakan.
Dengan menggunakan sapu-sapu lidi seperti ini.
Ini sudah terjadi atau sudah ada sejak dulu sebenarnya. Sudah menjadi tradisi.
Jalur Pantura ini menjadi jalur prioritas bagi para pemudik menuju ke daerah di Jawa Tengah dan juga di Jawa Timur.
Di sekitar Patrol Indramayu ini banyak sekali warung-warung seperti ini yang ada di pinggir jalan. Ini menjajakan makanan dan juga sebagai tempat peristirahatan.
Tapi bisa dilihat sekarang, beberapa rumah-rumah makan ini saat ini terlihat tutup.
Ibaratkan tempat peristirahatan dan juga tempat makan yang ada di jalur Pantura ini mengalami mati suri seperti ini.
Saya ingat sekali, ini adalah dulu salah satu tempat peristirahatan ataupun tempat makan yang ramai.
Area parkir yang luas dan masih ada tulisan free hotspot, sulap, oleh-oleh, dan lain sebagainya.
Semua ada di tempat makan ini.
Belum lagi pemandangan yang bagus karena langsung menghadap ke laut, ada masjid, tapi saat ini kondisinya terbengkalai.
Setelah ini kita akan coba cari tempat makan lainnya yang masih bertahan untuk tetap buka.
Dan ini juga salah satu rumah makan yang cukup besar, tapi saya lihat kondisinya saat ini tidak ada pengunjung.
Di mana ini merupakan salah satu rumah makan yang berada di jalur Pantura, tepatnya di kawasan Patrol Indramayu.
Saya benar-benar ingat sekali bahwa dulu ketika saya melakukan perjalanan mudik bersama orang tua saya ke sini, tempat ini begitu ramai.
Tapi saat ini bisa dilihat tidak banyak lagi yang datang.
Bisa lihat sini sepi.
Halo, selamat siang.
Sekarang saya lihat sini sudah mulai sepi. Itu kira-kira karena apa, Mas ya?
Ya imbasnya sih karena tol Cipali itu.
Karena tol Cipali ya?
Kurang banget sih.
Usaha-usaha yang di Pantura bahkan banyak yang gulung tikar lah ibaratnya.
Bulan puasa seperti saat ini, apakah ada kemungkinan pengunjung atau konsumen lebih banyak datangnya, Mas, atau gimana?
Malah berkurang sih, Mas.
Seharusnya kan kalau bulan puasa lebih banyak yang datang gitu.
Mas ya. Tapi malah berkurang ya, 3 tahun terakhir berarti. Iya.
Iya, tiap hari. Ada yang pelanggan yang dulu.
Masih ada pelanggan setia gitu ya.
Masih ada pelanggan setia.
Oke, kira-kira penurunannya jauh nggak, Mas? Anjlok, anjlok sekali atau tidak? Berapa persen kira-kira?
Jauh sih 50%.
Kalau begitu sekarang saya mau melanjutkan perjalanan selanjutnya ke sejumlah daerah masih di jalur Pantura.
Albi Pratama, Indramayu.